Liburan berujung petaka. Hal ini dialami Riko, bocah 7 tahun warga Desa Troso, Kecamatan Kawedanan, Magetan, Jawa Timur.
Bocah kelas 2 SD ini ditemukan di kolam renang Sugirejo di Desa Kawedanan, Magetan dalam kondisi tidak bernyawa.
Peristiwa berawal ketika korban dan ibunya mengisi liburan dengan berekreasi ke kolam renang Jumat sore.
Saat ibu korban sedang membeli tiket masuk, korban lebih dulu berlari masuk ke area kolam renang.
Keluarga mencoba mencari korban, namun saat ditemukan, korban sudah dalam keadaan tidak bernyawa.
Diduga korban terjatuh ke dalam kolam dewasa sedalam 1,75 meter.
Namun karena tak bisa berenang, akhirnya korban tenggelam dan tewas.
Pihak pengelola kolam renang mengatakan setiap pengunjung sudah diberi peringatan jika masing-masing kolam renang memiliki kedalaman yang berbeda sesuai dengan usia.
Polisi kemudian melakukan olah TKP dan memasang garis polisi.
Sedangkan jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sayidiman Magetan guna menjalani visum.
Inam Tohari, Magetan.